Masih mules, Mak?
Kalau masih meringis begini.
Abis makan pedas.
Ini pasti gara gara makan tahu yang dikasih sama Babe kemarin.
Tahu kan gak pedes, Mak.
Tahu isinya cabe, Tati.
Mau lu teleponnya?
Udah, ntar juga dateng.
Tati nggak tahu, Bang.
Kalau abang begini terus, kagak bisa ngojek.
Kamu masih marah?
Kita kan udah baikan, Pur.
Kalau masih marahan, nanti kita disuruh pelukan lagi sama ojak.
Nanti kita disuruh jawab pertanyaan ojak lagi.
Tapi lu janji gak bakalan mau nganterin Ani lagi.
Biar lebih afdol, Pur.
Tos dulu atuh.
Tuh.
Bumbu iganya udah di.
mas mau gue kukasi kentang
Oh, seperti itu.
Jadi lu kagak mau bantuin bini?
Tadi ojak ngupasin kentang.
Oh, seperti itu.
Jadi lo mau pamer udah bantuin ngupasin kentang.
Thank you.
mas aku mau pamer
Bye.
mas aku mau pamer
mas aku mau pamer
mas aku mau pamer
mas aku mau pamer
Gue lagi mikir gimana caranya supaya bisa nyingkirin si Surya.
Ini gue lagi mikir.
Terus gimana supaya gue kelihatan mikir?
Tuh kan, baru aja mikir buat nyingkirin.
Orangnya udah dateng.
Pur, mau ke mana?
Kang Tisna, mau ke mana?
Eh, Pak Sopian.
d manual yang harusnya ni biasa ya
enggak pernah kayak ngelengit
Pasti iya.
Mati. Habis makan pedas.
Ini pasti gara gara makan tahu yang dikasih sama Babe kemarin.
Tahu kan gak pedes, Mak.
Tahu isinya cabe, tapi pedas banget.
Aku jalan dulu ya.
Kok aku nggak ditegor?
Ih, apaan sih?
Ah, nggak adil.
Lo mau nabrak gua?
Daripada kita musuhan terus, lebih baik kita bersatu, Bang.
Gua kagak mau bersatu sama lo.
Kalau kita nggak bersatu, Ani bisa direbut sama Surya.
Dan saya lebih rela Ani sama Abang daripada Ani sama Surya.
Saya ada rencana, Bang.
Ngempesin ban motornya lagi.
ojak kirim cateringnya
Ojak kirim cateringnya.
Semoga bisa panjang ya, Pak.
Saya senang bisa bantu tetangga untuk usaha.
Saya juga senang.
Dapat komisi dari usahanya ojak.
Mak, minum ini dulu deh.
Yang, lo tambahin air dingin dikit.
Lu cari orang deh buat bantu si Tati noh.
Wah, seperti itu.
Lu tega liat emak udah mulus begini disuruh masak juga.